Penderita obesitas dengan bobot lebih dari 200 kg sempat viral beberapa waktu terakhir.
Mereka adalah Muhammad Fajri dan Cipto Raharjo.
Fajri, pria berusia 26 tahun, sempat dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Namun nasib berkata lain, Fajri dengan bobot 300 kg kemudian meninggal dunia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, dokter spesialis anestesi RSCM Sidarta Kusuma Manggala menjelaskan meninggalnya Fajri.
Karena mengalami kegagalan multi organ atau organ dysfunction syndrome.
Sementara Cipto Raharjo, pria asal Pinang, Kota Tangerang, berbobot 200 kg.
Sempat dievakuasi dari rumahnya oleh petugas damkar menuju RSUD Kota Tangerang, Banten untuk menjalani perawatan medis.
Menurut WHO, obesitas merupakan penumpukan lemak.
Lebih akibat ketidakseimbangan asupan energi dengan energi yang digunakan dalam waktu lama.
Seseorang dapat disebut mengalami obesitas jika indeks massa tubuhnya berada di atas 25.
Selain menggunakan indeks massa tubuh, obesitas juga dapat diukur dengan menggunakan lingkar pinggang.
Pada pria, seseorang disebut obesitas jika lingkar pinggangnya melebihi 90 cm.
Sedangkan pada wanita jika lingkar pinggangnya lebih dari 80 cm.
Tentunya obesitas ini cukup bahaya ya.
Kenapa? Karena memang dari obesitas ini bisa menyebabkan komplikasi-komplikasi.
Komplikasinya ya bisa ke saraf, ke otak, kemudian juga bisa ke jantung, jadi jantung koroner.
Jadi memang banyak sekali dampak dari obesitas itu sendiri gitu.
Penyebab obesitas dapat dibagi menjadi tiga.
Pertama, karena faktor genetik.
Jika kedua orang tua mengalami obesitas,
maka tujuh puluh persen anaknya akan menyebabkan obesitas
Akan turut mengalami obesitas.
Kedua, karena faktor lingkungan.
Yang terdiri dari pola makan dan pola aktivitas fisik.
Asupan makanan berlebih terutama tinggi lemak, gula, dan kurangnya serat menyebabkan ketidakseimbangan energi.
Kondisi ini kemudian diperparah dengan kurang gerak dan kurang olahraga.
Sehingga energi berlebih tak dapat dikeluarkan tubuh.
Sebab ketiga adalah faktor obat-obatan dan hormonal.
Obat-obatan jenis steroid yang digunakan dalam jangka waktu lama untuk terapi asma.
Osteoartritis dan alergi dapat meningkatkan nafsu makan yang beresiko obesitas.
Untuk obesitas sendiri memang dari Riskesdas tahun 2018 itu 35,4%.
Jadi memang meningkat ya.
Untuk obesitas sendiri saat ini sudah juga menjadi masalah global.
Kenapa? Karena sudah cukup banyak nih.
Bahkan di data dikatakan bahwa 1 dari 3 pasien itu menderita obesitas.
Jadi memang cukup banyak.
Nah, pada anak-anak itu sendiri.
Juga sama gitu.
Jadi 20% itu juga terjadinya suatu obesitas.
Salah satu anak penderita obesitas adalah Arya Permana.
Saat usia 10 tahun di tahun 2016.
Obesitas yang dia alaminya viral dan mendapat perhatian besar.
Arya pun mendapat uluran bantuan dari berbagai pihak.
Agar bobotnya yang saat itu mencapai 192.
2 kg bisa diturunkan.
Arya pun kemudian menjalani operasi pengecilan lambung.
Atau bariatric surgery agar nafsu makannya berkurang.
7 tahun sudah berlalu sejak dirinya viral.
Arya Permana kini sudah berusia 17 tahun dan duduk di bangku kelas 11 SMA 4 Karawang.
Bobot Arya saat ini stabil di 96 kg selama 2 tahun terakhir.
Berbagai upaya dilakukan Arya Permana yang didukung keluarganya untuk menjaga berat badannya.
Sejak kapan tuh berat badan kamu?

Ini dari tahun 2021 untuk bisa stabil di 96 apa nih usaha atau upaya apa yang kamu lakuin supaya bisa stabil?
Kalau stabil sih lebih ngejaga ke pola makan kayak gitu.
Lebih ke komposisinya sih, kayak sekian hari itu nggak boleh ngelewatin kalori atau apa.
Nah, kalau sekarang porsinya gimana untuk kalorinya?
Kayak porsi orang biasa, cuman lebih ke ngindarin gorengan sama manis gitu.
udah nggak makan
udah nggak makan
Lebih ke ngurangin kayak gitu.
Satu bulan sekali, Arya Permana juga menyempatkan dirinya berlatih ke gym milik mantan binarawan Ade Rai di Bandung.
Arya mendapatkan fasilitas gym gratis dari Aderai.
Arya Permana adalah contoh bahwa penderita obesitas masih memiliki peluang untuk menurunkan berat badannya.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam Zuchi Hospital, Cynthia Natalia, salah satu cara untuk menurunkan berat badan adalah
Dengan rutin berolahraga 150 menit selama satu minggu. Stop makanan tinggi lemak dan gula dan perbanyak mengkonsumsi sayur dan buah serta jangan begadang. Tim Liputan CNN Indonesia.